Kepolisian daerah Sumatera Utara sedang menyelidiki dugaan pelanggaran aturan protokol kesehatan terkait dengan video pertandingan final turnamen Fun Futsal Cup 2021 yang viral di media sosial.
Pertandingan ini diikuti sejumlah anggota polisi.
Inilah rekaman video yang beredar di media sosial berisi pertandingan final Fun Futsal Cup 2021 antara tim futsal Polsek Medan Kota melawan tim futsal Al-Washliyah Kota Tanjung Balai di Gedung Olahraga Mini di Jalan Willem Iskandar pada hari Minggu lalu.
Pertandingan final ini ramai disaksikan penonton sehingga diduga terjadi pelanggaran protokol kesehatan COVID-19.
Polda Sumatera Utara akan berkoordinasi dengan Satgas COVID-19.
Untuk menyelidiki dugaan pelanggaran protokol kesehatan.
Para penyelenggara acara dan peserta yang terlibat akan diperiksa.
Terutama Polsek Percut Sei Tuan yang menerbitkan izin keramaian.
Ya, terkait dengan berita viral tersebut.
Polda Sumut akan berkoordinasi dengan Satgas COVID-19 Sumut untuk menyelidiki dan menindaklanjutinya.
Perintah Kapolda Sumut kepada para Kasatwil jajaran Polda Sumut untuk tidak menerbitkan izin keramaian selama pandemi COVID-19 ini.
Dan harus dibubarkan.